Hari pertama sekolah setelah libur panjang.
Anak-anak korban tanah longsor di Desa Clapar, Banjarnegara.
Harus menantang maut.
Ya, mereka ini harus mendaki bukit karena jalur yang biasa mereka tempuh.
Terputus akibat longsor.
Sejak pukul 5.30 pagi,
Anak-anak desa Celapar, Banjarnegara, Jawa Tengah ini.
Sudah berangkat dari rumah.
Hari pertama sekolah kali ini.
Perjalanan menuju sekolah berbeda dari biasanya.
Mereka harus mendaki bukit.
Melewati jalan setapak sebagai jalan alternatif.
Tidak ada angkutan.
Karena jalan utama yang biasa dilalui terputus akibat longsor.
Sisa hujan deras membuat jalan setapak semakin licin.
Beberapa aparat TNI serta relawan berusaha membantu anak-anak sekolah ini.
Agar tidak terpeleset. Iya, dari rumah. Naik ke atas? Iya. Jam berapa tadi berangkatnya? Jam 5.30 lebih. Jam Iya. 5.30. Apa muter capek?
Sementara itu, para orang tua juga ikut mengantarkan anak-anaknya.
Menuju tempat jemputan kendaraan yang disediakan oleh BPBD dan TNI.
Beberapa anak harus digendong karena tak kuat mendaki.
Tidak hanya siswa, guru yang hendak mengajar di sekolah.
Yang berada di seberang lokasi longsor juga merasa kesulitan.
Mereka juga harus berjuang mendaki bukit agar bisa sampai ke sekolah.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.